Pemerintah membentuk tim khusus amnesti pajak guna mengejar wajib pajak besar, khususnya yang memiliki aset di luar negeri, untuk ikut dalam program amnesti pajak.
Bulan September ini menjadi periode terakhir deklarasi harta dengan tarif termurah.
Dilansir cnnindonesia.com, Menko Perekonomian Darmin Nasution menyatakan instruksi tersebut disampaikan langsung Presiden Joko Widodo saat rapat dengan jajaran menteri Kamis kemarin.
Menurutnya, Direktur Jenderal Pajak Ken Dwi Jugiastedi ditunjuk menjadi komando tim khusus tersebut.
Menteri Darmin mengilustrasikan satu kantor wilayah pajak ataupun kantor pelayanan pajak bisa membentuk beberapa tim khusus.
Tiap tim terdiri dari 6 hingga 7 fiskus yang bertugas memanggil 50 orang.